Sektor pariwisata menjadi unggulan dari Dusun Camar Bulan, Desa Temajuk, Kecamatan Paloh, Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat.
Badan Nasional Pengelola Perbatasan atau BNPP melihat ada potensi besar pariwisata yang bisa dikembangkan di daerah yang berbatasan langsung dengan Teluk Melano, Sarawak, Malaysia.
Sektor pariwisata menjadi unggulan Dusun Camar Bulan, Desa Temajuk, Kecamatan Paloh, Kabupaten Sambas.
Hal ini untuk meningkatkan taraf hidup kesejahteraan masyarakat di tapal batas wilayah perbatasan Indonesia, tepatnya berbatasan langsung dengan Teluk Melano, Sarawak, Malaysia.
Badan Nasional Pengelola Perbatasan atau BNPP melihat adanya potensi besar pada desa wisata Temajuk yang berhadapan langsung dengan Laut Cina Selatan.
Potensi alam yang indah seperti Pantai Tanjung Bendera, Pantai Camar Bulan, dan gugusan bebatuan Pulau Nenek, serta kawasan hutan mangrove dan hutan hujan tropis.
Merupakan daya tarik bagi desa yang berada di ekor Pulau Kalimantan ini.
Tidak hanya itu, hasil laut yang kaya seperti ubur-ubur, kepiting, dan ikan laut yang dimiliki desa wisata Temajuk menjadi potensi besar.
Tak hanya untuk pelaku wisata, namun juga pelaku UMKM.
Hal ini diharapkan dapat menarik banyak kunjungan wisatawan.
Domestik maupun mancanegara seperti Malaysia.
Sesuai dengan pengembangan wilayah, potensi terbesar yang ada di Desa Temajuk ini adalah sektor pariwisata.
Baik laut maupun maritim yang nanti dapat dikembangkan bersama-sama dengan potensi agro yang juga dimiliki.
Misalnya daerah Sambas ini terkenal dengan jeruk Sambas, terkenal juga dengan buah naga.
Dan juga potensi laut.
Misalnya ubur-ubur yang merupakan salah satu bahan makanan untuk restoran kelas dunia, itu dihasilkan dari wilayah ini.
Sehingga nanti ke depan, selain menjadi desa wisata, semua potensi yang ada di sekitar Kabupaten Sambas ini juga diharapkan bisa turut untuk menjadi satu kesatuan yang terintegrasi.
Badan Nasional Pengelola Perbatasan berkomitmen meningkatkan sumber daya manusia di Desa Wisata Temajuk.
Dengan harapan desa wisata Temajuk ini menjadi role model dari sektor pariwisata di Kalimantan Barat maupun nasional.
BNPB bersama pemerintah Kabupaten Sambas dan pemerintah Provinsi Kalimantan Barat berkolaborasi.
Dalam pengembangan pariwisata dan peningkatan daya tarik wisata melalui peningkatan kualitas pariwisata bahari maupun peningkatan kapasitas pelaku pariwisata itu sendiri.
Badan Nasional Pengelola Perbatasan RI, BNPP RI, bersama Fopertas, Forum Perguruan Tinggi untuk Perbatasan Negara.
Sebuah forum yang mewadahi 12 perguruan tinggi negeri yang memiliki concern untuk turut mengelola dan membangun perbatasan negara.
Hari ini menyelenggarakan kegiatan pelatihan untuk peningkatan kapasitas bagi UMKM.
Khususnya usaha kecil menengah dalam rangka pengembangan desa wisata di Temajuk.
Ada beberapa kegiatan yang dilakukan dalam kesempatan ini.
Pertama, pelatihan bagi masyarakat, sekaligus juga melibatkan kelompok-kelompok masyarakat seperti Pokdarwis, kemudian Pramuka.
Kemudian ibu-ibu PKK juga dilibatkan untuk bersama-sama nanti ke depan.
Bisa menjadi bagian yang dapat berkolaborasi untuk mendukung desa wisata Temajuk ke depan.
Pelatihan pun diberikan untuk meningkatkan keterampilan sumber daya manusia.
Ada 5 kelompok pelatihan, yaitu pelatihan tata boga, pelatihan pahat atau ukir, pelatihan selam bagi pemula,
Pelatihan pembuatan cenderamata, dan pelatihan penggunaan aplikasi website untuk pelaku usaha pemula.
dalam kegiatan ini

Dalam kegiatan ini,
BNPP juga menyerahkan bantuan berupa peralatan yang sesuai dengan kebutuhan pelatihan.
Yang bersumber dari Bank Negara Indonesia dan mitra lainnya kepada masyarakat.
Diharapkan, pelatihan ini dapat memberikan penguatan bagi masyarakat dan UMKM.
Dalam mengembangkan potensi lokal untuk menyediakan kebutuhan wisatawan.
Membantu pemasaran UMKM yang ada di Desa Temajuk lewat media sosial.
Dan juga membantu dekorasi-dekorasi produknya, kualitasnya.
Dan memberikan aspirasi-aspirasi kepada orang-orang yang ikut terlibat di dalam UMKM.
Dan juga ikut mengelola desa wisata ini. Band.
Turut mengapresiasi para akademisi yang berdedikasi dalam membantu pembangunan perbatasan negara.
Jadi kita forum perguruan tinggi berbatasan.
Ini terdiri dari pemikir-pemikir hebat dari kalangan akademisi.
Ada 12 para guru besar yang solid dan berpikir keras.
Bagaimana membangun Indonesia dari pinggiran, seperti dinawacitakan oleh Pak Jokowi.
Keunikan yang sangat, menurut saya yang sangat menarik.
Dia mempunyai dua wilayah perbatasan, yaitu perbatasan di Aruk dan di perbatasan.
jadi sesuai dengan yang kamu katakan

Sesuai dengan yang dikemukakan.
Oleh Prof. Ratman.
Bahwa telah ditetapkan ini pada tahun.
2020. Jadi sebelum kegiatan ini.
Ini kami juga sudah melakukan survei.
Dan sudah sepakat Temajuk ini menjadi role model.
Menjadi pilot project untuk percepatan pembangunan perbatasan.
Hasil dari survei yang telah dilakukan.

Salah satu potensi unggulan yang sangat menarik dan bisa dijual.
Ya, yaitu adalah potensi pariwisata.
Sektor pariwisata di Temajuk diharapkan bisa memberikan multiplier effect.
Untuk meningkatkan bidang ekonomi dan sosial.
Sebelum pandemi, kunjungan wisatawan di Desa Temajuk mencapai 5.000.
baik domestik maupun dari malaysia

Akses jalan Desa Temajuk yang sebelumnya menjadi kendala.
Kini mulai teratasi dengan pembangunan Jalan Sungai Bening.
Hingga ke Temajuk yang sudah beraspal.
BNPP bersama Fopertas, Baznas, dan semua pihak yang terlibat berkomitmen.
Untuk terus mengawal perkembangan dan pembinaan terhadap kelompok masyarakat di Desa Temajuk.